Memilih membeli telur pecah, itulah yang dilakukan Aziza.
Kenaikan harga telur membuat Aziza harus membeli telur pecah.
Lantaran telur ayam sudah menjadi hidangan yang dikonsumsi keluarganya setiap hari.
Mahal telur sekarang.
Tadi Ibu cari telur yang mana, Bu?
Telur yang pecah.
Harganya lebih murah atau gimana, Bu?
Harganya lebih murah.
Sekarang yang pecah berapa, Bu?
Ya, harga telur ayam ras di Pasar Grogol, Jakarta Barat Kamis kemarin.
Sudah mencapai Rp32.000 per kilogram.
Sebelumnya harga telur di kisaran Rp30.000 per kilogram.
Pedagang memperkirakan harga ini akan terus naik, terutama menjelang hari raya.
Panikannya karena biasa akhir tahun mendekati Natal pasti kayak gitu.
Rencana kemungkinan naik lagi nggak sih, Mas?
Bisa jadi naik lagi bisa.
Membeli telur pecah juga menjadi pilihan konsumen di Pasar Induk Serang, Banten.
Harga telur pecah per kilogram bisa Rp5.000 lebih murah daripada harga telur dalam kondisi utuh.
buat di pecah
Eman harganya beda. Di pasar ini.
Harga telur naik dari
utuh memang harganya beda

Tak hanya telur, daging ayam potong di Pasar Induk Serang juga terus naik.
Jika sebelumnya harga daging ayam Rp28.000 per kilogram,
Kamis kemarin, konsumen harus membayar Rp30.000 untuk 1 kilogram daging ayam.
Seperti di Jakarta, para pedagang memprediksi harga akan terus naik menjelang Natal dan Tahun Baru.
Mengingat tahun lalu harga telur bisa mencapai

Tim Liputan CNN Indonesia.